Vaksinasi booster dapat mengembalikan imunitas tubuh dan memproteksi tubuh dari terpaparnya virus corona.
Salah satu lokasi vaksinasi booster adalah di halaman kantor Palang Merah Indonesia Pusat.
Bekerja sama dengan Puskesmas Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Kegiatan vaksinasi dimulai dari pukul 8 pagi sampai 1 siang.
Dengan target 250 orang per hari menggunakan vaksin jenis Pfizer.
Bagi masyarakat yang ingin mengikuti program vaksinasi ini cukup menunjukkan KTP dan tiket vaksin dosis 3. Ya, sangat mudah sih sebenarnya, Pak. Jadi tinggal datang aja ke
Vaksin, terutama kalau di PMI ini ya, tinggal datang aja bawa KTP dan etiket yang dari Peduli Lindungi. Kami akan layani itu. Jadi sangat mudah. Silakan aja masyarakat boleh datang. Ya, kita mengharapkan bahwa masyarakat makin dengan adanya vaksin booster, masyarakat jadi semakin kuat ya, antibodi akan semakin meningkat.
Sehingga kita tidak akan jatuh lagi ke gelombang ketiga seperti tahun kemarin ya.
Warga cukup antusias dengan adanya program vaksinasi booster secara gratis ini.
Seperti Eka Wulan, warga Bekasi ini mengatakan untuk mendapatkan vaksinasi booster ini tidaklah sulit.
Dan ini dilakukan sebagai bentuk ikhtiar.
Saya lihat di media sosialnya PMI.
Di Instagram ada buka vaksin booster.
Di situ dikasih link pendaftarannya.
Jadi saya daftar dari link itu untuk hari ini, hari Kamis.
Masih bisa daftar, jadi saya tinggal datang bawa KTP aja, dilayani dengan baik.
Mudah, mudah, mudah sekali.
Lain lagi dengan Firdaus, karyawan BUMN ini mengaku mengikuti
Vaksin booster sebagai langkah antisipasi dan usaha untuk terhindar dari virus COVID-19.
Yang pertama ini bentuk ikhtiar saya ya.
Karena kita kan memang ya sebagai langkah antisipasi lah.
Karena kita tahu sendiri penyebaran COVID ternyata naik lagi kan.
Beberapa belakangan waktu ini.
Kemudian anjuran pemerintah juga memang harus ada vaksin booster ketiga.
Dan memang kalau di Jakarta kan ya kalau bisa diharuskan untuk melaksanakan booster.
Program vaksinasi booster ini berlangsung sampai 28 Januari 2021.
Pemerintah memulai program vaksinasi booster sejak 12 Januari 2022 lalu.
Dengan harapan dapat mempertahankan tingkat kekebalan.
Serta memperpanjang masa perlindungan dari virus COVID-19. Jimmy Chandra, Edwin Arma.